Video seorang mahasiswa Politeknik Sriwijaya Palembang, Sumatera Selatan.
Dikeroyok sejumlah mahasiswa lain viral di media sosial.
Korban sempat kabur keluar kampus, namun para pelaku tetap mengejar dan memukul korban.
Beruntung mahasiswa lain berhasil melerai dan menyelamatkan korban.
Akibat peristiwa ini, korban mengalami pusing, luka di kepala, serta sakit di beberapa bagian tubuhnya.
Korban langsung melaporkan kejadian ini ke Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu SPKT Polrestabes Palembang.
Usai videonya viral, aparat berhasil membekuk empat orang pelaku pengeroyokan Senin pagi.
HB dan AM adalah mahasiswa aktif di Politeknik Sriwijaya.
Adapun AJ adalah alumni, sedangkan DW adalah pekerja swasta.
HB dan AM diamankan di kampus, sementara AJ dan DW diamankan di kediamannya masing-masing.
Korban mahasiswa pada saat setelah.
Kejadian kita langsung kasih visum untuk melakukan pengecekan dan memang korban.
Langsung mengecek di Rumah Sakit Siloam.
Dan langsung visum ke Rumah Sakit Bhayangkara, Polda Sumsel.
Kondisi korban alhamdulillah rawat jalan, tidak sampai dirawat di rumah sakit.
Lokasi atau TKP kejadian betul di dalam universitas.
Korban saat ini menjalani rawat jalan dan dalam kondisi stabil.
Pelaku dijerat dengan pasal 170.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.